Ya, sementara itu Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Tangerang, Banten dipenuhi warga yang akan mengurus surat keterangan pencari kerja.
Bahkan warga yang sudah menunggu berjam-jam harus kecewa lantaran tidak memperoleh nomor antrean untuk mendapatkan pelayanan pembuatan kartu kuning.
Para pencari kerja berdesakan untuk mengurus surat keterangan pencari kerja atau kartu kuning di Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Tangerang, Banten.
Para pencari kerja yang sudah antre sejak Senin pagi 10 Juli tak sabar untuk mendapatkan pelayanan pembuatan surat keterangan pencari kerja.
Antrean memanjang mencapai halaman gedung Disnaker.
Meski sudah antre sejak pagi, sebagian pemohon pembuatan kartu kuning harus kecewa lantaran tak mendapat nomor antrian.
Sebab jumlah pemohon membeludak, sedangkan Dinas Tenaga Kerja hanya membatasi pelayanan untuk 800 orang per hari.

Rencananya mau ngelamar di mana, Mbak?
Saya belum dapat.
dari jam berapa mbak ke sini mbak
Dari jam 7.
Kecewa nggak, Bang, nggak dapat nomor antrian, Mbak?
Kecewa nggak dapat nomor antrian?
Kepala Bidang Penempatan Tenaga Kerja mengatakan jumlah pencari kerja yang datang setelah Lebaran dan kelulusan sekolah meningkat dibanding sebelumnya.
Yang biasanya hanya 200 sampai 300 hari-hari normal.
Sekarang sampai lebih dari 800.
Sementara itu, di Kabupaten Tangerang, ratusan lowongan kerja dilaporkan perusahaan ke Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Tangerang.
Banyaknya pencari kerja ini diperkirakan akan berlangsung hingga akhir Agustus mendatang.
Mengingat pemohon pembuatan surat kuning terus meningkat.
Daftar via online di infokerja.naker.go.id, tinggal sediain foto 3x4, bisa langsung upload, daftar online, sampai sana dapat kartunya. Iya, memang sekarang udah digitalisasi semua ya, tiket, sekarang.